Saksikan series IPA dan IPS di GTV. Ya ampun, Kak Fas kan udah besar banget.

Sama pemilik.
Edo tuh ke mana sih? Kok
Belum pulang.
Edo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tante Ambar. Ya ampun, Tante. Tante. Oh, Indi, sayang. Apa kabar kamu, sayang? Baik, Tante. Oh ya, duduk, Tante. Ya ampun, Tante. Indi tuh kangen banget sama Tante.
Dikirain Indi, Indi itu udah dibuang.
Udah gak diperduliin sama Tante Ambar.
Ya udah, Tante minta maaf, Dendi.
Soalnya tante sibuk sekali, Ndi.
Emangnya Tante sibuk apaan sih, Tante?
Kok mukanya kayak bahagia banget gitu?
Kok kamu tahu sih kalau Tante bahagia?
Ada berita bahagia apa sih, Tante?
Yang bikin Tante bahagia itu Kamila.
Iya, kamu tahu nggak?
Iya, Ndi, alhamdulillah kan Kamila sekarang hamil.
Ini berita yang betul-betul membuat Tante bahagia, Ndi.
Karena kehamilan Kamila ini kan sudah Tante tunggu-tunggu sejak lama kan, Di?
Oh gitu, bagus deh.
Akhirnya keinginan tante untuk punya cucu kandung akan terkabul kan, Tante?
Tapi Kamila tangannya masih lumpuh kan?
Tapi apa pun itu, Tante tetap bahagia, Ndi.
Karena nggak akan ada kebahagiaan yang sempurna kan?
Kamila, Kamila. Udah tahu tangannya lumpuh.
Ngurus satu anak aja udah nggak bener, pakai hamil lagi.
Kasian banget ya nasib Fadil, Tante.
Indi, kamu gak boleh ngomong kayak gitu dong, Di.
Fadil itu sangat bahagia sekali waktu dia tahu kalau Kamila hamil.
Ya, semoga aja deh kehamilan Kamila itu nggak bermasalah ya, Tante.
Tapi kalau Indi saranin sih, tante itu nggak usah banyak berharap deh kayaknya.
Soalnya kalau tante itu terlalu berhayal tinggi-tinggi.
nanti tante sakit hati kalau kamila itu keguguran
kamila itu kan punya rekor keguguran tante
Datang ke tempat terapi, tapi katanya dia dilarang untuk ikut terapi sama pemiliknya. Dia dilarang sama pemilik tempat terapi? Iya. Kenapa? Iya, katanya wanita hamil itu tidak boleh ikut terapi. Ya udah kalau gitu, Eyang, Bu Laras, saya permisi dulu ya, tiba-tiba.